Dan waktu itu range harga pertama kali Chevalier keluar itu 799, 725 sampai 1,2 juta.
Dan ternyata yang paling laris yang 1,2 juta.
Dan itu orang beli sampai PO.
Akhirnya ya udah langsung BEP.
Setelah sukses balik modal dalam waktu 3 hari saja, pada bulan berikutnya Egar mampu menjual 20 pasang sepatu.
Di bulan ketiga, Egar merasa yakin sepatunya sudah laris manis di pasaran, sehingga ia memberanikan diri ikut pameran.
Namun ternyata Egar hanya mampu menjual tiga pasang sepatu.
Harga sepatu yang lebih dari 1 juta rupiah rupanya membuat pengunjung pameran jeri.
Meski demikian, ia mendapat tawaran kerjasama dari 9 toko untuk menjual Chevalier.
Dengan kerjasama 9 itu langsung berapa penjualannya per bulan bisa?
Waktu itu lumayan sih, jadi bisa mungkin 30-an lebih lah.
Tapi mungkin waktu start kita approve 3 atau 4 dulu karena kan kapasitas modalnya. Brand saya ciptakan organik, Mas.
Organik itu gimana? Jadi saya tidak menerima suntikan modal, saya memutar modal yang sudah ada.
Dan biarlah ini menjadi organik dan alami tumbuhnya.
Egar menemui kesulitan lain dalam mengembangkan sayap bisnisnya, yaitu mendapatkan kulit sapi berkualitas terbaik di Indonesia.
Akhirnya Egar mengimpor kulit sapi dari Amerika Serikat.
Namun ia harus menunggu hingga 2 bulan.
Itu sebabnya para pembeli sepatu Chevalier harus menunggu selama 30 hari hingga sepatu sampai di tangan mereka.
Selain bahan baku, proses produksi yang memakan waktu juga membuat waktu pemesanan sepatu Chevalier cukup lama.
Saat ini Egar bekerjasama dengan 15 pengrajin sepatu.
Dalam sehari seorang pengrajin hanya bisa menghasilkan sepasang sepatu.
Pengrajinnya itu eksklusif bekerja untuk Chevalier atau?
Secara lepas gitu. Jadi mereka masih bisa menerima order dari produsen lain. Oke, jadi gini.
Visi saya adalah memajukan UKM.
Saya tidak ingin untuk mengunci mereka.
Kerja sama-sama saya akan meningkatkan skill mereka secara langsung dan tidak langsung. Ya.
Dengan skill yang meningkat, silakan mereka bisa terima order dari mana pun.
Tapi kita sama-sama ada kode etiknya nih.
Cetakan-cetakan Iya, betul. Bawa order Chevalier dulu gitu.
Jadi kayak kalau order Chevalier masuk ya kita udah ada route waktunya.
Terus juga apa namanya, kita jangan pakai kulit yang dipakai Chevalier.
Sol yang dipakai Chevalier jangan.
Dalam membuat sepatu, Chevalier fokus pada bentuk atau shape.
Egar mengklaim inilah perbedaan sepatunya dengan merek sepatu lain.
Setiap sepatu produksinya selalu mengedepankan.
Geometri sepatu yang dibuat berdasarkan ilmu matematika, kedokteran, dan estetika.
Tujuannya agar sepatu tidak hanya enak dilihat, namun juga nyaman dipakai.
Startlah bisnis yang Anda sukai.
Jangan start bisnis yang tidak Anda sukai.
Kesuksesan Chevalier tidak membuat Egar Putra Batra berpuas diri.
Pria kelahiran 5 November 1991 ini justru kembali meluncurkan sepatu dengan merek Hanes.
Kenes diluncurkan pada 2013 dan langsung diserbu para pembeli.
Break even point untuk Hennes hanya membutuhkan waktu sehari saja, lebih baik dibandingkan Chevalier yang memerlukan waktu 3 hari. Oke.
Apa sih sebenarnya strateginya dari untuk produknya yang mungkin membedakan dengan produk sepatu lain dengan harga yang sama, dengan kualitas yang sama gitu?
Apa yang menjadi daya jualnya gitu?
Jadi sebenarnya sih yang membedakan itu adalah.
Keputusan. Jadi keputusan kapan launching, kapan melakukan marketing ini, marketing itu.
Keputusan timing itu menjadi sangat krusial.
Timing salah, semua bisa berubah. Semua bisa nggak ngefek.
Timingnya pada saat itu adalah?
Timingnya adalah waktu itu, waktu 2011 Chevalier, orang tuh lagi mencari.
Sebenarnya orang tuh pengen sepatu premium lokal, tapi dikit yang jual, susah.
trendnya pada saat itu seperti itu ya
Jadi market lagi grow.
Market lagi grow itu orang lagi mencari brand favoritnya siapa.
Terus market menjadi mature, orang sudah percaya sama Chevalier.
Nah, orang pengen Chevalier, tapi nggak bisa beli Chevalier.
Orang yang pengen Chevalier nggak bisa beli Chevalier, belinya Kins. Oke.
Berbeda dengan Chevalier yang dijual untuk kelas atas atau premium,
Kenes lebih menyasar pasar menengah.
Jika sepasang sepatu pria merek Chevalier dijual mulai dari Rp1.650.000 hingga Rp2.350.000.
Sepasang sepatu Cannes dibanderol di harga Rp599.000 hingga Rp699.000.
Selain sepatu, Eiger juga menjual produk tas dengan merek Kennes dengan harga jual 349 hingga 499 ribu rupiah.
Tak berhenti sampai di situ, pada 2016 Egar kembali mengeluarkan produk lainnya dengan merek berbeda.
Hal ini ia lakukan untuk mengikuti tren pasar yang sedang berkembang.
Menurutnya tren startup pada tahun 2014-2015 adalah perusahaan-perusahaan yang lebih fokus pada barang-barang yang mudah dijual dengan harga yang lebih terjangkau.
Untuk merespon pasar itulah Egar mengeluarkan pakaian basic dengan merek Monoka dan jam tangan kayu dengan merek Sosia.
Tapi kenapa tiba-tiba dari alas kaki mainnya ke aksesoris gitu, jam tangan?
Oke, balik lagi. Startlah bisnis.
Yang Anda sukai. Jangan start bisnis yang tidak Anda sukai.
Kebetulan saya juga suka ngumpulin jam tangan, Mas.
Akhirnya karena saya suka jam tangan, kenapa saya nggak bikin jam tangan?
Dan risetnya emang luar biasa.
Riset sampai bisa saya launching Sosia, itu risetnya luar biasa dan ya di situ seninya.
Dan kenapa kayu?
Apa karena memang ada brand lain juga yang di Bandung yang cukup sukses gitu mengeluarkan jam tangan kayu sehingga oh ternyata ini marketnya cukup ada.
Sehingga kenapa kita nggak ikut juga.
Sebenarnya keinginan saya untuk membuat jam kayu itu jauh sebelum brand itu ada.
Misalnya ada apa brand-brand yang menjual jam tangan kayu apa namanya sebelumnya tuh ada. Tangan kayu, ya.
Jadi saya udah pengen, tapi saya punya standar yang beda dalam membuat jam kayu.
Saya pengen jam kayu ini bisa benar-benar customize, terus juga saya bisa menggait para desainer-desainer lokal untuk bisa mendesain bagian platnya.
Sehingga untuk bisa apa namanya punya spesifikasi seperti itu, riset saya panjang.
Lagi-lagi Egar mengaku untuk memulai bisnis jam tangan kayunya hanya membutuhkan dana kurang dari 10 juta rupiah.
Jam tangan Sosia dibuat dari kayu jati, mahoni, sonokeling, dan sawo.
Ada yang berbeda dalam strategi penjualan jam tangan Sosia dibandingkan sepatu Chevalier dan Cannes.
Untuk Sosia, Egar menyasar pasar calon pengantin.
Pemuda yang juga mengoleksi jam tangan ini menawarkan jasa ukiran nama calon pasangan pengantin di jam kayunya.
Bisnis Egar tak hanya menyasar pasar kelas atas dan menengah saja.
Eiger juga bermain di pasar kelas bawah lewat produk pakaian basic dengan merek Monoka.
Berbeda dengan tiga merek lainnya yang namanya diambil dari bahasa Prancis, nama Monoka dibuat bernuansa Jepang.
Produk Monoka dijual dari harga dari Rp89.000 hingga Rp145.000.
Saat ditanya mengenai omset bisnisnya, Egar enggan menyebutkannya.
Namun jika dihitung secara kasar, omset penjualan dari empat merek milik Egar setidaknya mencapai 200 juta rupiah per bulan.
Angka ini dihitung dari angka penjualan rata-rata sepatu Chevalier yaitu 100 pasang per bulan, kemudian ditambah dengan penjualan merek-merek.

Kalau tidak berbicara omset, tapi berbicara tentang penjualan lah paling.
Untuk empat lini ini paling besar kontribusinya Masih Chevallier. Pasti Chevallier. Pasti. Bisa.
Bisa berapa unit pasang sepatu sebulan?
Unit pasang sepatu sebenarnya bisa kalau Chevalier saja itu bisa di atas 50 pair sih.
Untuk yang boots yang paling Ya, yang paling ini di atas 50 pairs, untuk yang boots yang high end, untuk ladies lebih dari itu. 50 pasang ya.
Lebih dari itu ya. Oke, jadi bisa. Lebih dari itu.
Lebih 100 unit lebih tuh dalam sebulan ya.
Ya, sales itu up and down, tapi mungkin ya. Iya, rata-rata segitu.
Kontribusi terbesar Chevalier, kemudian kedua?
Keynes itu berapa persen?
Keynes itu mungkin kalau Chevalier itu megang 50%, Keynes itu 30%. Total pendapatan. 30%.
Baru karena ini baru Sosia dan Monoka, Sosia megang mungkin 10%, Monoka 10%. Oke.
Walaupun sudah memiliki omset ratusan juta rupiah setiap bulannya, Egar hanya memperkerjakan 4 orang karyawan.
Mereka adalah desainer yang juga merangkap staf keuangan, marketing, fotografer, dan distributor.
Egar percaya dengan sistem manajerial yang sederhana tanpa memiliki kantor akan membuat pekerjaan semakin efisien. Scroll bawah.
Sistem bekerja Eger dengan para karyawannya hanya melalui grup chat.
Salah satu karyawan Egar adalah Sylviana Herman yang merupakan desainer untuk sepatu perempuan Chevalier.
Ia juga merangkap bekerja di bagian keuangan.
Silviana yang juga istri dari Egar ini mengaku tidak kewalahan dengan dua jabatan ini.
Karena kita di sini dilatih untuk menjadi seorang yang multitasking, Mas.
Jadi kita tuh semua harus
Ngerasain kerjaan jadi A, B, atau C gitu.
Dan itu salah satu poin plus juga sih. Jadi saya bisa banyak punya kemampuan.
Banyak keahlian. Saya bisa bertemu beliau.
Saya diundang ke rumah Mbak Dian waktu itu.
Waktu itu saya berikan Mbak Dian sepatu Chevalier.
asal juga nganjau
ia adalah mark hagi
Media sosial masih menjadi andalan untuk pemasaran empat merek milik Egar Putra Bahtera.
Perusahaan milik Egar menganggarkan 15% pendapatannya untuk berpromosi di media sosial.
Karena gimana ya, maksudnya sekarang ini.
Zaman milenial ini lagi ya, itu tuh semua orang ketika kita mau beli barang,
Kalau nggak Instagram, websitenya mana?
Karena orang pasti pengen lihat kan produknya apa aja sih gitu.
Pasti di Instagram.
Selain media sosial, Chevalier juga bekerjasama dengan aktris papan atas.
Egar dan Dian Sastro bekerjasama mengembangkan desain sepatu khusus perempuan.
Yang diberi nama Chevalier X Dian Sastrowardoyo.
Selain dilakukan untuk mengokohkan Chevalier sebagai produk premium,
Kerjasama ini juga dilakukan untuk kegiatan sosial.
Sebagian hasil penjualan sepatu Chevalier X Dian Sastrowardoyo.
Yang dibanderol dengan harga Rp899.000 hingga Rp1.199.000 ini.
Akan disumbangkan kepada orang-orang yang membutuhkan.
Kan mulai ikut kan, ikut.
Awalnya bisa bekerja sama itu seperti apa?
Apakah dari Egare sendiri untuk mencari info untuk mungkin manajernya Dian Sastro?
Kemudian mengajukan proposal seperti itu atau seperti apa? Sebenarnya.
Yang terjadi itu sangat sederhana gitu.
Jadi saya dikenalkan, terus juga saya dikenalkan.
Akhirnya saya bisa bertemu beliau. Saya diundang ke rumah Mbak Dian waktu itu.
Waktu itu saya berikan Mbak Dian sepatu Chevalier.
Dan dia bilang, "Wah Gar, kok
Sepatunya bagus ya. Gimana kalau kita desain bareng?
Kita desain. Justru idenya dari dia sebenarnya awalnya.
Sebenarnya barengan sih, idenya barengan.
Jadi kayak, oh iya mbak, sepatu yang seperti apa?
Akhirnya kita diskusi tuh.
Hasilnya nanti kita bagiin ya buat orang yang membutuhkan.
Akhirnya ini tumbuh secara alami gitu.
Dalam program sosialnya, Eiger membuat tas bertuliskan.
Himne guru untuk para guru di pelosok daerah.
Egar fokus memberi kepada guru karena menganggap justru banyak orang.
Hanya menyumbang kepada murid-murid saja.
Tetapi melupakan para guru.
Egar juga bermimpi untuk meluaskan jangkauan penjualan produknya.
Hingga ke luar negeri.
Ia pernah melakukan pameran di Las Vegas, Amerika Serikat.
Tahun 2017 mendatang, Egar akan melakukan pameran di New York, Amerika Serikat.
Saat ini sudah ada pelanggan dari luar Indonesia yang membeli Chevalier melalui online.
Namun Egar juga sedang mencari reseller produknya untuk pasar mancanegara.
Dalam kurun waktu 5 tahun, Egar Putra Batra sudah memiliki 4 merek produk fashion.
Yang terdiri dari dua merek sepatu dan tas.
Satu merek jam tangan kayu.
Serta satu merek pakaian.
Prestasi tersebut tak membuat Egar berpuas diri.
Dalam waktu dekat, Egar akan meluncurkan lini bisnis berikutnya, pembersih kulit organik.
Egar yang telah berjibaku merintis usaha sejak bangku SMA ini menyatakan.
Yang ia kejar dalam sebuah bisnis bukanlah kesuksesan.
Filosofi kerja atau mungkin cerita singkatnya gitu.
Sampai bisa sesukses ini apa sih kuncinya, Egar?
Oke, sebenarnya kuncinya adalah kita jangan merasa sukses.
Karena sukses itu sesuatu yang subjektif.
Misalkan, bagi si A, saya bisa sukses sekali.
Tapi bagi si B saya biasa aja.
Bener kan, Mas?
Jadi yang dikejar jangan sukses.
Bermanfaat buat orang.
Kenapa harus balance tiga ini?
Kalau kita nggak belajar, detik itu juga kita akan tersalip.
Jangankan jalan, kita harus lari.
Karena kompetitor kita semuanya lari.
Jadi kalau kita jalan, ya pasti ketinggalan.
Riset itu menyempurnakan hasil belajar kita.
Jadi kita belajar, hasil belajar itu diaplikasikan ke riset.
Risetnya sukses baru kita jual.
Sama bermanfaat buat orang lain.
Karena bagi saya, untuk sukses itu butuh tiga hal.
Kerja keras membuat kita bisa sukses.
Smart mempermudahnya dan sedekah mempercepat.